Ya, di antara sejumlah warga negara Indonesia yang sebelumnya telah dievakuasi dari Wuhan,
Untuk diobservasi di Pulau Natuna, ada beberapa yang masih tertahan di Wuhan.
Dan kita akan langsung terhubung dengan Humaidi Zahid.
Yang merupakan salah seorang mahasiswa dari Central China National University.
Atau CCNU yang berasal dari Jawa Timur yang kini masih berada di Wuhan, Tiongkok.
Selamat malam waktu Indonesia, Mas Humaidi.
Malam, Mbak.
Ya, Mas Humaidi, boleh diceritakan kepada kami kondisinya saat ini seperti apa?
Dan apa kemudian yang dihadapi selama belum bisa untuk kemudian dievakuasi ke Indonesia?
Bersama dengan rekan-rekan lainnya pada Februari lalu?
Kondisi apa ini? Kondisi saya apa kondisi Wuhan?
Kondisi kesehatan dari Mas Humadi saat ini?
Saya baik-baik saja, ya alhamdulillah sehat.
Kalau Wuhan sendiri ya kayaknya semakin membaik juga sih.
Banyak juga yang sembuh.
Yang tertuduh sakit juga semakin menurun jauh.
Sampai ke angka 800-an tadi data terakhir.
Kalau saya alhamdulillah sehat. Ya.
Mas Humaidi ini kan kalau kita flashback sedikit terkait dengan saat itu.
Saat akan dievakuasi ke Indonesia bersama dengan ratusan warga negara Indonesia.
Lain dari Wuhan ya.
Yang menghalangi atau yang membuat Mas Humaidi saat itu tidak bisa ikut dievakuasi?
Kalau tidak salah adalah salah satu alasannya adalah karena Mas Humaidi mengisi bahwa.
Sedang mengalami batuk begitu, Mas.
Boleh diceritakan kembali kepada kami saat itu kronologi atau ceritanya seperti apa, Mas?
Ya mungkin ini sudah jalannya seperti ini ya Mbak ya.
Kalau dibilang nyesel, awal-awal sih saya nyesel.
Ngapain ya saya isi kolom batuk itu?
Mungkin orang-orang ada yang bilang kayak, ngapain sih Mas kamu isi batuk?
Itu kan kita nggak tahu kan.
Saya kira ya nggak apa-apa dengan mengungsi kolom batik itu tetap bisa pulang.
Tapi nanti dengan perlakuan khusus gitu mungkin.
Jadi tetap saja bisa pulang.
Ya, seperti kalau saya dengar dari berita kan Jepang itu.
Membawa semua warga negaranya, walaupun yang terjangkit juga dibawa dan diobati di negara Jepang juga kan, yang saya dengar gitu.
Saya itu nggak ada khawatir dengan masalah apa pun.
Jadinya kalau walaupun saya badut gitu, ya nggak apa-apa.
Nggak ada kendala sama sekali, tetap bisa pulang.
Nah, ternyata tertahan malahan.
Nah, di situ mulai ada penyesalan kayak.
Ngapain ya kita isi ya kolom ini kayak gitu.
Tapi semakin menyesal, ya semakin menyesal.
Nggak bisa nenangin diri malahan.
Mas Humaidi, tapi setelah rekan-rekan lainnya ini kembali ke Indonesia,
Apa kemudian perlakuan atau treatment yang didapatkan oleh Mas Humaidi?
Apa yang dilakukan oleh pemerintah di sana?
Dan apa kemudian yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia terhadap kondisi Mas Humaydi saat itu?
Kan kita ada berempat ya yang ingin pulang tapi masih belum bisa.
Kita langsung dibuatkan satu grup di salah satu aplikasi untuk chattingan.
Mm-hmm.
Kita dibuatkan grup, saya berempat dengan pihak KBRI juga ada di dalamnya.
Dan juga beberapa pengurus dari pelajar Indonesia, para pengurus pelajar Indonesia yang ada di Wuhan.
Mungkin berapa orang gitu saya kurang tahu.
Apa saja, Mas, yang dibicarakan dalam grup percakapan tersebut?
ya pastinya ya
Pastinya ya.
Kita semua dihibur.
Dicarikan jalan lagi.
Ketika itu kan kita masih di bandara yang.
Di situ kita dipantau terus sampai kita dinyatakan kondisinya normal oleh pihak bandara.
Dan boleh kembali ke asrama.
Ya itu.
KBRI selalu memantau kita terus sampai kembali ke asal.
Sama.
Selama bertahan sampai saat ini berarti.
Apakah kemudian mengalami kesulitan, Mas, untuk mendapatkan
Kebutuhan pokok misalnya.
Makanan atau seperti apa?
Mas?
Jadi kita berempat ini kan.
Pisah semua.
Oh, ada dua teman itu satu kampus.
Terus yang dua lagi, saya dengan teman saya yang satunya lagi itu.
Nah, kalau saya sendiri di kampus saya, di asrama ini makanan disediakan kampus, Mbak, gratis.
Untuk kebutuhan lain seperti mungkin ingin belanja alat-alat mandi atau apa, sabun, sampo, dan lain-lain.
Itu nanti kita bisa pesan melalui scanning barcode.
Kita scan, terus nanti akan dibawa ke sebuah halaman.
Dan nantinya di situ kita pesan sendiri barang apa saja yang kita butuhkan.
Nanti akan dibantu.
Para relawan ini juga mahasiswa luar negeri yang ada di sini.
Jadi para relawan ini yang akan membantu kita untuk belanja.
Tapi dengan barang yang terbatas.
Mas Humaidi, selain keterbatasan dari barang-barang yang tadi Mas Humaidi sampaikan,
Apalagi sih Mas tantangannya untuk bertahan di sana hingga saat ini?
Tantangannya apa, Mbak ya?
Pikiran aja sih.
Jangan sampai kita kalah dengan semua ini.
Jangan sampai pikiran kita itu ngedown dan kalah dengan ketakutan yang ada di sini sekarang.
Itu tantangannya, Bu.
Mungkin paling berat buat saya.
Kalau sudah kalah pikiran kita, mental kita anjlok, ya di situlah mulai muncul sebuah apa ya, ya mungkin sebenarnya nggak sakit.
Karena ketakutan itu.
Terus kita jadinya malah ngedrop sendiri badannya.
Di situ sih, Mbak, harus jaga pikiran saja tetap positif.
Terus kayak tak anggap ini nggak ada apa-apa di Wuhan.
Kayak ya udah, kayak saya itu orangnya pemalas di kamar gitu aja.
Memang kan kita nggak boleh keluar.
Berarti sehari-hari aktivitasnya seperti apa, Mas Umam?
aktivitasnya seperti apa mas humaydi
Ini orangnya pemalas, nggak mau keluar kamar.
Terus di Wuhan ini nggak ada apa-apa.
Pokoknya saya berpikiran yang baik-baik saja.
Terus ya kurang lebih seperti itulah.
Berarti sehari-hari aktivitasnya seperti apa? Apa saja yang dilakukan Mas Humaidi?
Selesai makan ya tidur.
Terus ngapain?
Di kamar nggak ada apa-apa.
Ya makan, tidur, terus ya paling.
Telepon orang rumah lah pasti itu.
Sama teman-teman rumah yang selalu.
Telepon saya untuk menemani saya.
Paling nelfon, makan, mikir.
Itu aja sih, Pak.
Ngapain Mbak di kamar?
Nggak ada apa-apa.
Sejauh ini komunikasinya seperti apa, Mas Humaidi, dengan pihak keluarga di rumah?
Pihak keluarga lah yang selalu menemani saya, selalu menyemangati saya.
Ya, yang buat saya kuat itu ya keluarga, Mbak.
Terus yang bisa buat saya.
Kan naik turun nih saya di sini.
Awal-awal minggu itu.
Mental saya kan naik turun.
Ada salah satu teman yang di sini.
Yang dia itu memutuskan untuk tidak mau dievakuasi.
Memutuskan untuk tinggal di sini.
Karena ada fokus.
saya mencoba menghubungi teman saya ini
di situ itu

biasanya yang pertama
Ini.
belum dampak mohon maaf ya
saya juga tuh

woh sama beda

apa teman dan teman